Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sejumlah siswa sekolah dasar negeri di Cirebon.
Kamis pagi menangis saat mengikuti imunisasi campak dan rubella.
Mereka harus ditenangkan orang tua dan para guru karena takut disuntik.
Sementara itu, kebakaran di lahan gambut di Kabupaten Karawang.
Membuat panik warga.
Bersama informasi lainnya, inilah Kilas Jawa Barat selengkapnya.
Beberapa anak di sekolah negeri Gresik.
Dua Kecamatan Tengah Tani, Kabupaten Cirebon.
Menangis dan ketakutan melihat temannya disuntik.
Guru dan orang tua pun berusaha menenangkan siswa yang ketakutan.
Dan berusaha membujuk mereka agar mau diimunisasi.
Pasalnya, imunisasi campak dan rubella ini
Wajib dilakukan untuk anak usia 9-15 tahun.
Imunisasi dilakukan pada siswa selama minggu pertama Agustus.
Hingga minggu berikutnya di sekolah dasar dan SMP.
Kebakaran ini terjadi di Kelurahan Tunggak Jati.
Kecamatan Karawang Barat, Karawang, Kamis sore.
Api yang terus membesar membuat warga panik.
Karena api terus merembet ke permukiman.
Warga pun berusaha memadamkan api.
Dengan menggunakan peralatan seadanya.
Cuaca panas beberapa bulan terakhir ini.
Menyebabkan kekeringan dan kebakaran hutan semakin meningkat.
Melakukan inspeksi mendadak.
Ke hutan lindung Gunung Patuha.
Blok Was, Kecamatan Pasir Jambu, Kabupaten Bandung.
Petugas menemukan lahan seluas 116 hektar.
Dari 127 hektare lahan hutan lindung,
Yang diubah menjadi lahan perkebunan.
Dan ditinggalkan para penggarapnya.
Rencananya, polisi akan memeriksa sejumlah saksi.
Yang diduga petani penggarap.
Alih fungsi lahan hutan lindung di Gunung Patuha ini.
Sudah berlangsung sejak tahun 2007 silam.
Ratusan pohon sengaja ditebangi.
Untuk kepentingan lahan pertanian.
Yang dibuat oleh warga sekitar.
Tim Liputan, Transmedia.